Disajikan di atas wadah tanah liat atau claypot, kuliner ini cukup populer di kalangan urban.
Indonesia. Secara umum, klepot sering kali digunakan untuk mengolah dan menyajikan.
Makanan bergaya oriental. Mangkuk tertutup dari tembikar atau tanah liat ini merupakan
Alat masak kuno yang banyak dipakai di Tiongkok, Jepang, dan Korea. Salah satu tujuan pemakaian bahan
Ini adalah untuk menyimpan panas sekaligus menahan aroma hidangan lebih lama. Sebuah gerai.
Makanan di kawasan Bintaro, Tangerang Selatan ini menawarkan beberapa varian makanan yang
Disajikan dengan mangkok klepot. Antara lain nasi klepot cabai hijau, nasi klepot sapi lada hitam,
Dan nasi klepot yang dihidangkan dengan keju. Salah satu keunikan nasi yang disajikan di
Dalam klepot adalah kerak nasi yang dihasilkan dari pengolahan hidangan ini.
Pemakaian klepot untuk memasak memungkinkan panas dan kelembaban bersirkulasi secara merata.
Sehingga akan mempertahankan nilai gizi dari makanan yang disiapkan. Juga menjaga daging.
Di dalam pot tanah liat tetap berair dan empuk. Nah, biasanya kalau clay pot itu identik dengan
Masakan khas oriental, kali ini saya coba yang lebih fusion. Ada yang pakai keju, ada juga yang
Pakai ayam cabai hijau. Nah, saya coba yang pakai keju. Cara makannya sama aja, harus.
Diaduk terlebih dahulu, lalu ditambah dengan chili sauce seperti ini.
Sementara di Solo, Jawa Tengah, bubur disajikan tidak di atas mangkok biasa, melainkan dalam
Klepot. Menu ini bisa Anda temukan di kedai bubur bakar Omah Badran di Kampung Badran,
Laweyan, Solo, Jawa Tengah. Bubur disajikan dengan berbagai topping dari daging sapi, ayam panggang,
Sebelum disajikan pada pelanggan, bubur yang sudah masak dipanaskan lagi di dalam claypot selama 5
Menit. Ide awal dari sajian ini adalah memadukan bubur dari dua budaya yang berbeda. Kita menggabungkan.
Antara bubur Jawa dan bubur Chinese. Jadi ada berbagai topping dengan topping-topping.
Nusantara, kita mengkombinasikan itu. Jadi bubur fusion sebetulnya. Untuk mendapatkan semangkuk
Bubur klepot, Anda cukup membayar Rp8.000 hingga Rp20.000 tergantung topping yang dipilih. Buka.
Setiap akhir pekan mulai pukul 6.30 pagi, hanya dalam 3 jam bubur sudah ludes diserbu pembeli.
Menurut pengamat kuliner, makanan yang disajikan dengan claypot berbeda dengan makanan dalam hot.
Flat yang terbuat dari besi. Teknik memasak dengan menggunakan claypot membutuhkan waktu yang lebih lama.
Klepot itu kan multifungsi, itu sangat tradisional di Tiongkok, terbuat dari

Dia lebih halus daripada gerabah kita karena apa itu.
Pori-porinya kecil sekali dan fungsinya itu terutama karena kalau dia dipanaskan, panasnya itu.
Tidak menyengat seperti kalau pakai wajan metal. Klepot dapat menjadi pilihan olahan masakan yang
Lebih sehat karena teknik memasak dengan minyak yang lebih sedikit.
Dan proses memasak yang lambat sehingga bisa menjaga gizi makanan yang dimasak.